Kita ke informasi lainnya, Azhar Effendi, orang tua yang viral karena memarahi kasir minimarket lantaran anaknya top up voucher game online sebesar 800 ribu.
Akhirnya minta maaf. Azhar mengaku emosi dan tidak paham terkait sistem pembelian voucher game online yang dibeli oleh anaknya.
Game online anak di bawah umur kelas 6 SD 800.000.
Berarti tidak ada menjaga privasi konsumen, hanya mencari keuntungan.
Kalian cari apa di sini? Cari keuntungan kah atau cari kerugian?
Kalian berjualan di sini? Kan pertanyaan saya itu kan.
Seperti inilah luapan emosi seorang warga kepada kasir minimarket karena telah melayani sang anak top up voucher game online sebesar Rp800.000.
Orang tua anak tersebut meminta penjelasan dan mempertanyakan aturan tertulis minimarket yang memperbolehkan anak di bawah umur membeli voucher game online.
Video yang diduga diambil oleh orang tua sang anak ini pun viral dan mendapat tanggapan beragam dari warganet. Udah. Sekarang betul memang nggak bisa.
Tak sedikit yang justru membela sang kasir.
Warganet beranggapan pengawasan anak terkait game online seharusnya menjadi tugas orang tua, bukan kasir.
Diketahui peristiwa ini terjadi di minimarket di kawasan Simpang Mayang Perdagangan, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Tak berselang lama, pada Rabu 12 Mei,
Azhar Effendi, orang tua yang memarahi kasir, membuat video permintaan maaf.
Azhar mengaku emosi dan tidak paham terkait sistem pembelian voucher game online yang dibeli oleh anaknya.
Hal ini murni karena ketidaktahuan saya atas sistem pembelian voucher game online yang telah dibeli oleh anak saya, sehingga saya larut dalam emosi.
Kepada Detikcom, pihak minimarket mengaku telah menyelesaikan masalah ini.
Dan menerima permintaan maaf tersebut.